Wali Kota Blitar Santoso akhirnya muncul di hadapan publik dan bercerita soal perampokan dan penyekapan di rumah dinas.
Santoso mengatakan ia mengira terjadi gempa saat pintu kamar digedor perampok.
Tiga pelaku sempat melukai wali kota dan mengancam istrinya dengan senjata tajam.
Selasa siang, Wali Kota Blitar Santoso menceritakan kronologis kejadian penyekapan dan perampokan di rumah dinasnya Senin dini hari lalu.
Santoso yang baru pulang dari klinik ini mengalami luka di kaki kanan akibat tendangan pelaku.
Menurut Santoso, pelaku masuk tiga orang dan melakban mulut dan mata serta mengikat kaki dan tangan di lantai.
Sementara istrinya Feti juga diperlakukan sama di atas ranjang.
Apa enggak, Pak? Kalau senjata api ke saya tidak, tapi yang saya lihat salah satu di antaranya bawa parang.
Ketika saya belum menunjukkan tempat saya menaruh uang di almari itu, saya ditendang, dipukul.
Bagian apa, Pak?
Ya, di bagian kaki, di bagian tubuh.
Kalau tidak segera memberitahukan, istri saya mau ditelanjangi.
Saya kan berpikir bagaimana keselamatan.
Sampai dia melakukan sesuatu yang nggak baik kan.
Kasihan nanti ya toh.
Sebagainya. Ya, sudah saya beritahu, silakan.
Diambil di kamar itu tas.
Sementara itu proses olah TKP dan pengumpulan barang bukti di rumah dinas Wali Kota Blitar selesai digelar Senin petang.
Polisi telah mengantongi ciri 5 tersangka yang menggunakan mobil berplat merah.
Mereka diduga juga membawa senjata tajam dan senjata api.
Untuk mengancam korban.
Tersangka juga membuang ponsel milik Wali Kota Blitar ke tempat sampah.
Di dalam ruangan tapi dibuang di tempat sampah. Oh.
Hanya HP saja atau ada barang lain?
Dari tas.
Yang masih ditinggal. Tapi kalau barang yang diambil, uang, sesuai dengan tadi statement dari Pak Kapolres sudah disampaikan tentu ya.
Seperti diberitakan sebelumnya, rumah dinas Wali Kota Blitar disatroni kawanan perampok berjumlah 5 orang.
Kawanan melumpuhkan tiga penjaga serta menyekap wali kota dan istri.
Sebelum menggasak uang tunai 400 juta rupiah serta perhiasan.
Polisi mengaku sudah mengantongi identitas pelaku.